Lu kalau pergi siapin makanan dulu dong buat gua. Berapa kali sih gua bilangin sama lo, emangnya
Gue patung apa? Ya aku juga tahu kamu butuh makan, Mas. Tapi namanya orang mau makan tuh ya.
Harus usaha, jangan molor terus. Sombong banget loh. Mentang-mentang gua nganggur sekarang.
Dah rapi. Selesai deh kerjaanku. Aku harus mandi ah, langsung berangkat jualan.
Ibu mau berangkat.
Nih, buat jajan sekalian ongkosmu ya.
Cuma segini, Bu. Emang ada lagi ya uang di dompet Ibu? Ya, yang
Uangnya yang lain kan buat masak, buat belanja segala macam.
Ya udah, Aisyah berangkat dulu sekolah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, hati-hati ya.
Ya Allah, semoga suamiku berubah dan terbuka hatinya.
Ya, ya, sebentar.
Alah Mas, pagi-pagi gini kan aku baru mau berangkat jualan jamu.
Ya berangkat jualan jamu, berangkat jualan jamu aja, tapi gue minta duit.
Nggak punya, Mas. Nggak punya.
Gimana lu tiap hari kelalang keliling, kelalang keliling jualan jamu, masa lu nggak punya duit?
Gue suami lu kok pelit banget sama gue, lu gak percaya bener, gue minta duit beneran. Itu kan uangnya buat
Bayar sekolahnya Aisyah, Thomas. Aisyah itu bisa dipikirin nanti. Yang penting sekarang itu dulu.
Buat gua dulu, besok ntar bikinin lagi. Sekarang mana duitnya?
Jangan pakai uang yang itu, Mas.
Cepat ambil duitnya sekarang.
Sampai kapan aku menderita seperti ini?
Berilah aku ketabahan dan kekuatan.
Diambil semua, Mas. Cukupnya aja. Itu kan buat uang sekolahnya Aisyah.
Banyak bener aturan, emang duitnya ada sejuta apa? Ini sekaleng aja nggak cukup. Ah, ini gue sisain tuh, gope-gope tuh, tuh, seceng aja masih ada tuh, gue sisain tuh, tuh. Udah. Jangan.
Jangan megang-megang ini. Diam.
Lo sentuh, berat hukuman.
Beres-beresin.
Gimana sih?
Jorok banget sih ah.
Mas, mas, mas.
Engkau membiarkan aku menderita seperti ini?
Berilah aku kesabaran ya Allah.
Jamu awet muda, jamu rapat apa jamu kuat?
Kalau saya sih, saya pengen jamu yang biasa aja, Juminten.
Jamu awet muda.
Kalau saya tetap jamu sari rapet.
Pokoknya apa pun kemauan ibu-ibu, semuanya ada di bakul jamunya Juminten.
Kalau aku biasa jamu untuk ngurangi nafsu makan.
Lupa.
Selain jamu seduh, aku juga menyediakan jamu kapsul loh.
Itu gampang banget, tinggal diminum.
Dalam hitungan minggu ibu bisa langsung kurus.
Yang benar, Tan.
Kalau gitu aku pesen ya.
Nanti kalau mancur dan cocok.
Saya mau beli banyak deh.
Biar semua lemak-lemak di badan saya ini.
Ya, besok nanti aku bawain ya.
Pokoknya kalau ibu-ibu ndak ketagihan sama jamu racikan.

Kalau mau ninggalin rumah harus.
Nyiapin makanan buat gua.
Bais lagi.
Kalau pergi siapin makanan dulu dong buat gua.
Ya, aku juga tahu kamu butuh makan, Mas.
Tapi namanya orang mau makan tuh ya harus usaha.
Jangan molor terus.
Mentang-mentang gua nganggur sekarang, mentang-mentang gua nggak punya duit.
Mas kayak nggak tahu aja sih.
Aku baru pulang jualan, Mas.
Sebelum jualan juga aku harus ngeracik sendiri.
Apa-apa aku harus sendiri.
Boya gitu aja kamu ngerti.
Kasih tahu sama suaminya.
Jawab mulu, jawab mulu.
Bentar-bentar jawab, lu ngomong apa dijawab lagi, ngomong apa dijawab.
Lagi. Udahlah, kebanyakan ngemeng, bagi duit gue pengen beli rokok.
Semuanya mahal.
Mas itu nanti kalau buat makan nggak cukup kalau diambil semuanya.
Makannya di luar.
Nah, ini cukup nih.
Kamu cepetan ganti baju ya.
Nanti sore kalau bisa kamu bantuin ibu jualan jamu di sekitar sini.
Biasanya kan banyak tuh sore-sore yang mau minum jamu.
Kamu enggak apa-apa kan?
Nggak malu kan jualan jamu?
Ya ampun, Ibu.
Masa gitu aja malu.
Ini kan kerjaan halal.
Pokoknya Aisyah bakal ngelakuin apa aja semampu Aisyah buat ibu.
Habis gimana ya?
Kalau nungguin bapakmu, kita bisa.
Kamu juga malah nggak bisa sekolah nanti.

bu juga ya
sepertinya serius sekali ini mas
mas ini kan kerjaan halal
Bu.

ya udah aisyah sekarang ganti baju dulu ya
ini juga ya
Sepertinya serius sekali nih, Mas.
Lagi ada pembicaraan apa nih?
Ya serius lah ngobrolin kerjaan.
Gimana pengangguran kayak begini.
Jangan putus asa gitu dong, Mas.
Masih banyak pekerjaan.
Yang penting kita mau menjalankannya.
Kita itu sudah capek, Mas.
Ke sana kemari cari kerjaan.
kita itu sudah capek mas
kesana kemari cari kerjaan
tetap aja kita judulnya pengangguran ya enggak
itu susah sekarang
Kalau kita kasih pekerjaan, mau nggak?
Penghasilannya menggiurkan, Mas.
Kerjaannya apa nih Mas?
Kalau gampang sih, ya mau.